Dari Depok, Wali Kota Depok masih perlu berkonsultasi dengan pemerintah pusat terkait dengan rencana untuk membentuk crisis center khusus bagi korban kejahatan seksual.
Nah, selanjutnya diperlukan juga aturan khusus untuk menggelar razia rutin dari kejahatan seksual ini.
Wali Kota Depok Muhammad Idris berencana membentuk Crisis Center penanganan kejahatan seksual dan razia terhadap perilaku disorientasi seksual.
Ini juga akan digelar di sejumlah tempat di Kota Depok.
Kebijakan ini menyusul kasus Reynhard Sinaga, warga Depok yang dihukum seumur hidup di Manchester, Inggris karena terbukti melakukan tindakan kekerasan seksual atau pemerkosaan terhadap 48 laki-laki.
Muhammad Idris mengatakan Crisis Center ini rencananya akan melibatkan banyak instansi seperti Dinas Kependudukan, Dinas Sosial, Perlindungan Anak, Pemberdayaan Masyarakat dan Keluarga, serta melibatkan komunitas lembaga swadaya masyarakat.
Meskipun begitu, pemerintah Kota Depok
Perlu berkonsultasi dengan pemerintah pusat dalam menyusun aturan kebijakan agar tidak ada pelanggaran terhadap hak-hak asasi kelompok minoritas. Kita akan berkolaborasi.
Pusat untuk mendudukkan posisi segmentasi orang-orang warga yang memang semuanya hidup di negara ini. Keberadaan alun-alun Kota Depok. Amin. Iya, betul. Masih sabar ya? Kita akan kolaborasi ke pemerintah pusat terkait masalah undang-undang peraturan pemerintah. Tersedia ratusan door prize. Nggak sampai ratusan, puluhan. Tapi yang jelas hadiah utamanya ada dua. Yang pasti bahwa seluruh agama menolak LGBT. Ada dua sepeda motor. Seluruh agama, ya seluruh agama. Ya. Nah, kemudian ada kulkas ada tiga. Ini negara kita lah negara beragama. Kemudian mesin cuci, kemudian ada televisi. Jadi itu yang harus kita kedepankan. Kalau